Terima kasih Anda masih bersama kami.
Jenis ikan yang satu ini sangat jarang ditemukan di kedai makan penjual seafood.
Di Bandung, ikan barakuda justru menjadi andalan menu utamanya.
Ikan barakuda dibumbui saus padang dan disajikan melingkar seperti naga berwarna merah. Hidangan ikan laut kakap hingga
Coba yang satu ini. Aneka olahan laut segar di salah satu kedai seafood di Jalan Suniaraja, Kota Bandung siap memanjakan lidah. Barakuda saus padang salah satunya.
Untuk membuatnya, pertama, goreng kering ikan barakudanya.
Tumis paprika merah, paprika hijau, bawang bombay, bawang daun, cabai gendot, seledri, dan racikan saus rahasia.
Terakhir, siram barakuda dengan sausnya.
Nah, jadi ikan barakuda ini adalah ikan terganas ketiga setelah paus dan hiu.
Dan ternyata rasanya enak karena ini karakter dagingnya lebih tebal, lembut, apalagi ditambah saus seperti ini, pedas dan segar.
Barakuda terkenal sebagai salah satu predator di lautan.
Panjangnya bisa mencapai 6 kaki dengan lebar sepertiga meter.
Jika jenis ikan pemangsa ini sulit ditemukan di restoran seafood.
Menu seafood gitu ya.
Oh jarang, jarang banget.
Bahkan hampir nggak ada lah di menu restoran itu ya.
Karena memang pelanggan perlu dikenalkan bahwa ada ikan enak selain ikan-ikan yang seperti kerapu, bawal yang pada umumnya di sini gitu.
Saya sangat mencintai seafood gitu.
Kalau ke mana-mana pasti cari sih.
Tapi kalau menu baru pedas saya belum pernah lihat gitu.
Baru di sini kayak lihat gitu.
Tampilannya itu.
kalau lihat tampilannya
Selain rasanya yang lezat, ikan barakuda juga kaya akan kandungan gizi dan konon bisa meningkatkan vitalitas khususnya untuk kaum pria.
Tak hanya barakuda dan jenis ikan lainnya, di sini Anda juga bisa mencoba menu kepiting sampai udang.
Untuk menikmatinya, menu seafood di sini dibanderol mulai dari Rp16.000.
Dian Permatasari, Bandung.